Pengadilan Negeri Jakarta Timur kembali menggelar sidang kasus tes swab palsu Rumah Sakit Umi Bogor.
Yang menyeret mantan pemimpin FPI Muhammad Rizik Syihab Kamis pagi.
Dalam pembacaan pledoinya, terdakwa Muhammad Rizik Syihab mengakui pertemuannya dengan Budi Gunawan dan Tito Karnavian di Arab Saudi.
Rizik Sihab mengaku bertemu dengan Kepala Badan Intelijen Negara Budi Gunawan pada 2017 di Jeddah.
Sementara pertemuannya dengan Kapolri Jenderal Polisi Tito Karnavian terjadi pada 2018 dan 2019 di Mekah.
Dalam pertemuan tersebut Rizik menyatakan kesiapannya untuk tidak turut serta dalam politik praktis terkait Pilpres 2019.
Rizik mengajukan beberapa syarat, di antaranya menghentikan penodaan agama, menghentikan kebangkitan PKI.
Dan menghentikan penjualan aset-aset negara pada pihak asing maupun aseng.
Ia mengatakan pertemuan ini merupakan tindak lanjut ajakan dialog dan rekonsiliasi oleh Menko Polhukam Jenderal TNI Purnawirawan.
Yang menelponnya pada 2017. Dan untuk mengetahui
Informasi terbaru dari sidang pembacaan pledoi Rizik Syihab, kita sudah terhubung.
Dengan produser lapangan CNN Indonesia, Bella Mulasea. Selamat sore Bella. Bella, bagaimana proses sidang pledoi Rizieq Shihab hari ini? Apa saja yang disampaikan dalam pembacaan pledoi Rizieq Shihab? Ya, selamat sore Ferdi. Betul sekali saat ini masih berlangsung sidang lanjutan dari kasus tes swab palsu di RS UMI Bogor.
Yang menyeret mantan Imam Besar Front Pembela Islam Muhammad Rizik Syihab beserta dua orang lainnya.
Yaitu direktur dari Rumah Sakit Umi dan juga menantu Rizik Syihab yaitu Hanif Alatas.
Di mana hari ini diagendakan adalah pembacaan pledoi dari pihak Rizik Syihab yang sebelumnya tanggal 3 Juni lalu.
Jaksa penuntut umum menuntut Rizik Syihab 6 tahun penjara begitu.
Dan memang beberapa pembacaan pledoi yang dapat saya sampaikan dari Rizik Syihab yaitu.
Menurut Rizik Syihab, kasusnya ini tidak ada hubungannya dengan kejahatan pidana.
Melainkan adalah kasus administrasi.
Rizik Syihab juga menyinggung beberapa dari pejabat publik yang sempat ataupun merahasiakan hasil dari positif COVID-19 kepada para publik.
Yaitu salah satunya.
Menko Perekonomian serta Komisaris Utama dari Pertamina yaitu Basuki Cahayapurnama.
Dan saat itu juga Rizik Sihab menyampaikan bahwa Rizik Sihab ini menyampaikan sempat bertemu dengan Budi Gunawan.
Dan juga Tito Karnavian saat dirinya masih berada di Arab Saudi begitu.
Dan mereka membahas beberapa.
Ajakan, yaitu Rizik Sihab diminta untuk tidak ikut serta dalam Pilpres 2019.
Dan Rizik Syihab juga meminta agar di Indonesia diberhentikan ataupun stop penistaan agama.
Stop kebangkitan PKI dan juga stop untuk menjual aset-aset negara kepada pihak asing ataupun pihak asing.
Dan Rizik Syihab juga sempat menyinggung terkait dengan vonis yang dinyatakan yaitu 6 tahun penjara.
dia menyinggung dan juga menangkap penjara
Membandingkan dengan koruptor Joko Chandra yang divonis 4 tahun penjara.
Dan Rizik Syihab juga menyatakan bahwa saat bertemu dengan Budi Gunawan dan juga Tito Karnavian.
Itu menyambung perbincangannya ataupun dialognya yang sebelum dilakukan oleh Menko Polhukam saat Wiranto masih menjabat.
Dan saat ini juga tadi Rizik Syihab menyinggung ataupun menuding Bima Arya, yaitu wali kota dari Bogor.
Dengan menyebarkan kebohongan atas kasusnya, yaitu.
Dia menyebutkan bahwa.
Bima Arya ini mengaku hanya melaporkan pihak Rumah Sakit Umi.
Bukan Rizik Sihab dan juga menantunya yaitu Hanif Alatas, namun ternyata pada kenyataannya adalah Rizik Sihab.
Dan menantunya juga dinyatakan bersalah ataupun ditindak oleh kepolisian. Ferdi.
Baik, terima kasih produser lapangan.
CNN Indonesia Bella Mulacela dari Jakarta.